Dan untuk mengetahui bagaimanakah keseruan Festival Danau Sunter hari ini dan juga apakah benar nanti Bu Susi akan berenang,
Ini sudah ada koresponden CNN Indonesia, Miladia Rahma di kawasan Danau Sunter, Jakarta Utara.
Mila, bagaimana? Apakah sudah mulai ini pertandingan antara Pak Sandi dan juga Bu Susi untuk berenang?
Dan juga apakah warga hanya cuma melihat dari mereka berenang saja ataukah ada cara lain?
Selamat pagi Fani dan Iqbal, memang belum ada pukul 7 ya, tapi suasana di Danau Sunter di Jakarta Utara ini sudah ramai.
Sudah padat, dipadati oleh warga ibu kota karena memang betul acara pada hari ini juga akan dihadiri oleh tadi seperti Anda sampaikan.
Menteri Kelautan dan Perikanan ada Susi Pujastuti, Wakil Gubernur DKI Jakarta Sandiaga Uno, dan Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Dan yang paling nanti-nanti memang betul ada duel sebenarnya dari Menteri Susi dan juga Wakil Gubernur DKI Jakarta Sandiaga Uno.
Tapi bukan dua-duanya bukan berenang ya. Kalau Menteri Susi memang rencananya akan berlomba adu cepat dengan menggunakan paddling.
Jadi stand up boarding paddling begitu, kemudian Sandiaga Uno akan berenang.
Lintasannya kurang lebih 87 meter saja. Nah, nanti kita akan lihat bersama seperti apa jalannya duel ini dan siapa kira-kira yang akan menang.
Tapi kalau bicara memang agendanya belum akan dimulai karena memang rencananya kalau menurut rundown.
Duel ini baru akan dimulai sekitar pukul 9 nanti.
Nah, kita akan lihat bersama seperti apa keseruannya.
Dan apa sebenarnya persiapan dari keduanya? Nanti kita akan coba wawancarai.
Saya memang masih belum melihat Iqbal dan juga Fani, Wakil Gubernur DKI Jakarta Sandiaga Uno dan juga Menteri Susi tiba di sini.
Mungkin ya 1 jam lagi kita akan update apakah memang mereka sudah tiba dan seperti apa kesiapannya.
Tapi kalau kita bicara soal festival Danau Sunter 2018 ini, kita tahu, kita flashback sedikit ya Fani dan juga Iqbal.
Ini sebenarnya menjawab tantangan yang kemudian diberikan oleh Menteri Susi.
Pujiastuti pada saat itu dia menghadiri forum tahunan bisnis dan juga HAM di Swiss.
Dan sempat singgah di Danau Geneva pada saat itu dan melihat keindahan Danau Geneva.
Sampai pada akhirnya Menteri Susi kemudian menantang Wakil Gubernur DKI Jakarta Sandiaga Uno untuk membuat Danau Sunter sama cantiknya.
Tapi kalau kita bicara soal sama cantiknya memang agak jauh.
Mengapa? Karena dari segi luasan memang berbeda jauh.
Kita tahu Danau Geneva ini luasannya sama seperti Danau Toba di Sumatera Utara.
Tapi kalau Danau Sunter ini kan memang mungil.
Tapi kita patut apresiasi lah bagaimana kemudian kinerja dari Pemprov DKI Jakarta yang sudah menyulap, sudah mempercantik wajah dari Danau Sunter ini.
Bisa saya gambarkan sedikit, ini pedestrian ya.
Kalau kemudian kita tahu lah ya, sebelum dipercantik kita melihat Danau Sunter ini tidak dilengkapi dengan pedestrian yang lebar.
Tapi bisa saya gambarkan di sini, ini pedestriannya cukup lebar.
Masyarakat bisa kemudian menikmati keindahan Danau Sunter.
Sekitar 8 meter lah lebarnya.
Jadi mungkin ibu-ibu yang ingin membawa
Anaknya menggunakan stroller bisa merasa lebih nyaman.
Yang menarik lagi adalah sudah ramai ya, saya sampai mau nabrak.
Ada juga bangku, bangku taman di sini ya.
Jadi sekarang masyarakat sudah bisa duduk menyaksikan keindahan Danau Sunter.
Ini juga akan apa ya, diperkirakan Festival Danau Sunter hari ini juga akan dihadiri oleh sekitar 10.000 orang.
Ini sesuai dengan apa yang kemudian diprediksi oleh Wali Kota Jakarta Utara, Hussein Murad, yang kemarin juga menyampaikan kepada awak media.
Nah, kalau kita pengen tahu pasti bagaimana.
Sih antusiasme masyarakat? Saya ajak Anda untuk ngobrol.
Ini namanya jemput bola, saya nggak tahu ibunya mau atau enggak.
Ini dengan Ibu siapa?
Ibu, saya memang ini ya, langsung aja mau nanya.
Memang datang ke sini mau menikmati festivalnya atau mau lihat adu duel antara Bu Susi dan Pak Sandi?
Mau menikmati dong.
Kita kan punya danau.
Pastinya kita selama ini kan belum pernah ke sini untuk melihat.
Ada kegiatan yang memang kita senang sekali dengan kegiatan ini.
Danau kita bersih, bisa buat renang.
Tapi sebenarnya sebelumnya udah sering ke sini?
Saya pengen tahu apa yang menurut Ibu paling mencolok perbedaannya dibandingkan sebelum dipercantik sekarang ini menurut Ibu seperti apa?
Dulu kan masyarakat tidak terlalu antusias untuk ke sini ya.
Sekarang alhamdulillah bisa buat kita menikmati kondisi yang.
sekarang sudah banyak
Sekarang sudah rapi, sudah bagus.
Jadi patut diapresiasi ya Bu ya, sudah mempercantik ini mudah-mudahan.
Sangat sangat diapresiasi.
Karena perubahannya sangat signifikan ya.
Nah, ini kan juga nanti ada adu cepat antara Menteri Susi dan juga Pak Sandi.
saya belum tahu
Belum tahu.
Oh gitu ya?
Pak Sandi dong.
Kenapa Bu, Pak Sandi?
Yang jelas tenaganya pasti lebih kuat dong.
Pak Sandi biasa.
Olahraga juga.
Mungkin Bu Susi juga biasa.
Tapi kan kalau Pak Sandi kan pasti lebih kuat dong.
Ibu pegang Pak Sandi, saya pegang Bu Susi.
Nanti kita lihat siapa yang menang ya.
Bu Yanti, terima kasih.
Selamat menikmati Festival Danau Sunter hari ini.
Itu tadi Fani dan Iqbal.
Bu Yati mengatakan akan menjagokan Sandiaga Uno.
Saya pegang Bu Susi ya.
Mudah-mudahan Bu Susi dengan paddlingnya bisa jauh lebih cepat dan bisa memenangkan duel nanti.
Tapi bicara soal festival ini saya sedikit gambarkan ya.
Bahwa masyarakat atau warga DKI Jakarta yang datang ke sini tidak kemudian hanya duduk-duduk saja.
Tapi ada banyak hiburan yang memang ditawarkan kepada masyarakat di ibu kota.
Salah satunya misalnya ada hiburan musik, ada panggung utama.
Mungkin kita bisa arahkan kamera ke sana ya.
Ini ada panggung utama, ada panggung musik.
Sudah ramai sekali.
Masyarakat sudah memadati stage utama.
Selain itu juga akan dimeriahkan oleh atraksi olahraga air.
Kemudian ada bebelasan atlet dari para swimmer ya.
Yang nanti akan berlaga pada Asian Games 2018.
Ini juga memang akan hadir di sini.
Terus yang juga menarik, masyarakat juga bisa keliling danau.
Karena dari Kolinlamil TNI Angkatan Laut juga sudah menyediakan 4 buah perahu.
Dengan kapasitas sekitar 30 sampai 40 orang yang digunakan untuk berkeliling danau.
Nah, kita nanti akan melihat seperti apa kemeriahan ya Fani dan Iqbal.
Saya sih sudah tidak sabar ya.
Saya sih pengen melihat seperti apa duelnya nanti ya.
Karena ini yang merupakan momen yang dinanti-nanti dan juga keliling danau.
Nanti habis siaran ke sini aja ya.
Iya, betul sekali, Mila.
Memang dari tadi melihat situasi di sana.
Kita pengen ya ke sana, pengen lihat bagaimana serunya.
Dan nanti kita akan kembali lagi ke Miladia untuk melaporkan bagaimanakah keseruan update dari kemeriahan Festival Danau Sunter ini.
Terima kasih Miladia Rahma, koresponden CNN Indonesia.